Sesosok jasad bayi laki-laki dengan luka bekas gigitan.
Menggemparkan warga Cibubur, Tasikmalaya, Jawa Barat, Rabu pagi.
Jasad ditemukan pemburu dengan luka di bagian leher dan tangan.
Jenazah bayi diduga digigit anjing hingga diseret sejauh hampir 200 meter.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Selain meminta keterangan saksi.
Polisi menemukan jasad bayi sempat terkubur dalam kuburan dangkal.
Kemudian di TKP terakhir.
Di mana mayat tersebut sudah dilepas oleh gigitan dari binatang tadi.
Kemudian dari warga berinisiatif untuk memakamkan mayat tersebut di pemakaman umum tidak jauh dari TKP.
Tak lama berselang, petugas meminta keterangan sepasang kekasih yang diduga sebagai orang tua bayi.
Untuk memastikan penyebab kematian,
Jasad bayi dibawa ke RSUD Dr. Soekarjo untuk diotopsi.